Kok kamu diem aja sih?
Kamu lagi ada masalah ya?
Jujur sama aku.
Jadi pas aku jemput kamu di bandara, aku udah bilang kan.
Ada yang mau aku omongin.
Lagi-lagi dia bikin Andin tertekan dan.
Stres.
Saya minta jangan pernah mengganggu istri saya lagi.
Nasib istri Anda seperti apa. Urusi istri Anda sendiri.
Karena saya dan Andin gak akan diam.
Kami akan terus mencari buktinya. Kalau memang istri Anda pelakunya.
Mama Sarah sudah menyerahkan diri.
Tapi kenapa Al dan Andin tetap berpikir kalau pelakunya Elsa?
Apa jangan-jangan benar?
Elsa adalah pelaku pembunuhan Roy.
Nggak dingin kan?
Nggak terlalu manis juga.
Dia udah pulang?
Kok kamu diem aja sih?
Kamu lagi ada masalah ya?
Jujur sama aku.
Jadi pas aku jemput kamu di bandara, aku udah bilang kan.
Ada yang mau aku omongin.
Semua tentang Catherine.
Dan aku rasa sekarang waktu yang tepat aku cerita semuanya ke kamu.
Kan waktu itu saya lagi pingin beli laptop.
Nah, itu di toko tuh harganya 23 juta.
Terus katanya Catherine, temennya ada yang jual tuh harga miring.
Jadi cuma kena 20 juta.
Dan karena Catherine teman saya dari SMA, ya udah saya percaya aja gitu.
Saya kasih uang saya 20 juta ke Catherine.
Tapi Catherine-nya malah ngilang gak tau ke mana.
Nah, kalau saya boleh minta informasi.
Kira-kira kemarin pengiriman dari butik ini ke si Catherine ini alamatnya di mana ya?
Ini udah benar ya?
Jadi Catherine nipu orang-orang.
Dan aku sebagai kakaknya dia, aku sangat-sangat malu.
Dan aku juga ngerasa gagal ngedidik dia untuk jadi orang yang jauh lebih baik.
Dan sekarang aku yakin.
Kamu pasti malu kan?
Punya calon suami seperti aku dengan segudang masalah.
Latar belakang aku yang begitu kelam.
Aku pernah masuk penjara.
Adik aku sekarang nipu orang banyak, bukan satu dua orang, lebih daripada itu.
Aku sangat takut.
Nyokap kamu pasti underestimate, bukan tentang aku tapi keluarga aku.
Apalagi kalau sampai itu omongannya adik aku.
Setiap keluarga itu punya masalahnya masing-masing.
Dan pada saat aku memutuskan untuk menerima kamu menjadi calon suami aku.
Itu artinya aku udah nerima semua kekurangan kamu.
Dan juga keluarga kamu.
Perkataan kamu barusan bener-bener nenangin aku.
Begitu berarti buat aku.
Tapi kamu juga gak bisa diem aja kayak gini, enggak?
Kamu harus berbuat sesuatu.
Adik kamu lagi dalam masalah besar.
Aku coba cari dia, aku gak ketemu.
Yudi, Riza turun tangan, gak ketemu juga.
Sekarang aku bingung harus bagaimana.
Kamu ada ide nggak?
Ya siapa tahu mungkin dengan ide kamu bisa bantu aku.
Insya Allah bisa ketemu si Catherine.
Gimana kalau kamu minta alamat sama yang dikasih sama pegawai butik itu?
Terus kamu tunggu aja di sana.
Iya juga ya.
Kalau bisa kamu jangan kasih uang dulu ke Catherine.
Kan dengan cara itu, kalau kamu nggak kasih uang ke dia, pasti kan dia nyariin kamu.
Bener juga ya, gak kepikiran aku selama ini, sayang.
Mudah-mudahan semuanya lancar, aku bisa ketemu Catherine.
Aduh, perut gue pakai bunyi lagi di depan Ricky.
Kita cari tempat makan ya.
Belum makan dari siang kan?
Gue gak lapar.
Yakin.
Andin.
Mau pesan apa, Pak?
Saya mau pesan dua cheeseburger tanpa sayuran.
Sama dua air mineral.
Tunggu sebentar ya, Pak.
Jadi 100.000, Pak.
Makasih ya, Mbak.
Gue makan dulu.
Habis itu baru gue antar pulang.
Enak banget bawa makanannya.
Bikin gue jadi makin lapar.
Ya udah, karena lo maksa gue makan.
Makannya pelan-pelan aja. Gue tungguin kok.